Aktivitas erupsi Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur masih fluktuatif.
Pada Senin pagi ketinggian semburan asap vulkanis ini selalu berubah-ubah.
Mulai dari 100 meter hingga maksimal 1.500 meter.
Bahkan gempa tremor masih terus terjadi.
Meski masih erupsi, Gunung Bromo masih aman untuk dikunjungi oleh wisatawan.
Dengan jarak aman radius 1 km dari bibir kawah.
Visual terkini Gunung Bromo pada Senin pagi terlihat cuaca sangat cerah dan berawan.
Dengan suhu udara 13 sampai 14 derajat Celcius.
Dari bibir kawah terus keluar kepulan asap vulkanis mencapai ketinggian 100 meter hingga 600 meter.
Mengarah ke timur, selatan, dan barat daya.
Selain itu, gempa tremor terus terekam dengan amplitudo 0,5 hingga 3,1 mm, dominan 2 mm.
Menurut pemandu wisata, meski Gunung Bromo erupsi,
Pihak TNBTS Wilayah 2 masih memperbolehkan wisatawan masuk ke area wisata.
dengan jarak aman 1 km dari bibir kawah.
Kayaknya mulai kemarin.
Soalnya sepekan yang lalu sudah berhenti.
Jadi kemarin kok timbul lagi erupsi.
Soalnya jarang-jarang ada kayak gini.
Terus untuk wisatawan itu boleh masuk dengan radius 1 km.
Jarak aman 1 km. Jarak amannya 1 km.
Wisatawan aman-aman aja untuk mengunjungi Gunung Bromo.
Sementara itu, wisatawan asal Malaysia mengaku terkesan dengan pemandangan saat Gunung Bromo erupsi.
Di saat erupsi, Bromo semakin indah.
Terus harapannya apa kira-kira?
Ini akan Semakin cantik.
Menarik lagi perhatian pelancong-pelancong dari luar negara.
Untuk mengunjung kepada Gunung Bromo.
Merasa takut nggak?
Merasa takut ya?
Semakin seronok datang di sini rasanya. Iya.
Sementara bagi warga Tengger Bromo,
Erupsi Bromo dianggap menjadi berkah dari Sang Hyang Widi.
Karena tanah menjadi subur pasca erupsi.
Ya, kami sebagai warga Tengger ini adalah fenomena alam yang luar biasa.
Karena juga jarang kita temui.
Kita warga Tengger aja.
Sampai kepingin lihat situasi keindahan Bromo pada saat erupsi.
Dan kita juga sebagai petani dengan kejadian erupsi ini.
Buat kita menambah rasa bersyukur.
Karena ini menurut petani itu bisa menyuburkan tanah yang sudah lama kita pupuk dengan pupuk kimia.
Jadi ini istilahnya berkah.
Buat para petani.
Petugas TNBTS mengimbau bagi wisatawan selalu membawa jaket, masker, dan pelindung kepala.
Untuk mengantisipasi jika kondisi cuaca berubah ekstrim.